Kita mendapatkan email dari Google.
Email dari Google diterima Michael Sinulingga setelah games hasil ciptaan Niji Games.
Terpilih masuk ke dalam Editor Choice di dalam toko aplikasi milik Google.
Sebagai pengembang games Indonesia pertama yang masuk Editor Choice,
Di tengah ratusan aplikasi lainnya, membuat Niji Games bangga akan karya mereka.
Uniknya lagi, pengembang games asal Yogyakarta ini hanya dijalankan oleh 5 orang.
Dan tergolong baru dalam membuat sebuah games mobile.
Kita kan awal ya, kita baru start officially itu Januari 2016 ini.
Jadi kita nyoba bikin game yang start small dulu.
Jadi kita nggak pengen langsung buat game yang big.
Jadi kita mencoba untuk benchmarking masing-masing tim.
Kita sanggup nggak sih untuk develop game yang casual-casual dulu gitu.
Kalau misalkan nanti ternyata kita bisa accomplish.
next time mungkin kita bisa membuat
Game yang lebih midcore lagi gitu.
Berhasil diunduh 400 ribu pengguna dalam waktu 5 bulan.
Nidji mengaku setelah masuk Editor Choice versi Google Play Store,
Game mereka mengalami peningkatan jumlah pengunduh hingga 50 kali lipat.
Itu satu kategori di Google Play.
Di mana tidak hanya game, tapi juga bercampur dengan aplikasi.
Dan aplikasi yang ada di situ merupakan pilihan oleh editor Google.
Dan kurang lebih di aplikasi itu ada 148 aplikasi jumlahnya.
Usaha mereka pun diapresiasi oleh Samsung Indonesia.
Game Cute Munchies milik Niji berhasil memenangkan ajang kompetisi tahunan Indonesia Next Apps 3.
Dengan meraih juara Tizen Apps.
Itu kita pengen ngikutin perkembangan teknologi sih, Mas.
Karena juga kewajiban saya kan, jadi istilahnya ada Tizen.
Yaudah kita coba ngikutin develop.
Gimana sih untuk merambah ke pasar Tizen?
Meski terhitung anak kemarin sore di industri mobile games,
Ninji Studio setidaknya memiliki modal untuk terus berkarya di industri game.
Dan mengukir prestasi mulai lokal hingga global.
Radinata Prawira, Yogyakarta.